Kalau Davin tahu gue terlibat, dia pasti marah banget sama gue. Aduh, Davin, pelan-pelan.
Sudah kacau macam ini.
Gimana kalau gue tinggal 11 menit?
Bisa berantakan semua di tempat.
Tahu lagi. Ada apa sih?
Bapak tuh dari mana? Itu anak-anak pada ribut.
Ini masalahnya apa lagi sih?
Pokoknya tuh anak-anak pada ribut.
Cepetan, Pak, tolongin dong.
Ya udah kita ke sana.
Neng Beb, tunggu. Jangan nambah pusing gue.
Gagal lagi deh gue ngasih kabar tentang Bu Berliana.
Tapi kalau dikejar.
Nanti malah ngamuk.
Gue tau kok, dan gue paham juga.
Jadi sekarang kalau lo marah sama Davin ya gak masalah, itu wajar banget.
Dan yang bikin gue makin hancur.
Orang yang ngancurin acara gue.
Dong.
Semua gara-gara lo.
Diam lo anjing.
Pakai pikiran dong.
Ay, belum bisa damai kalian.
Urusan begini aja sampai berantakan.
Kalian sudah merusak.
Berantakan semua acara si Rara.
Saya nggak akan begini, Pak.
Kalau Ardi nggak duluan.
Nyari masalah dengan nuker kado saya, Pak.
Sampai ngefitnah gua.
Ini bukan fitnah, Ardi.
Jelas-jelas lo udah nunjukin.
Isi kado lu tuh apa?
Yang artinya itu membahayakan Rara.
Lu tau kan?
Rara itu alergi bunga.
Lu malah nyalahin gua.
Lu punya pikiran gak?
Gak usah ngeles lu, Ardi.
Gue punya semua buktinya.
Emang gua tahu kapan lo persiapin kado itu, ha?
Gak tau gua.
Tas lo mending gue pegangin deh biar lo gampang nyari kuncinya.
Mau.
Enggak.
Gue tunggu di bawah ya.
Lu lihat gak sih?
Itu tadi di bawah situ deh kayaknya.
Terakhir sebelum ke pesta yang nyentuh tas gue kan?
Karena gue ikutan idenya.
pas ya rara jadi kata kata gua sama ardi
Jadi berantakan.
Kalau Davin tahu gue terlibat.
Dia pasti marah banget sama gue.
Aduh, Davin pelan-pelan.
Makasih ya, Vin, udah nganterin gue.
Ya ilah, makasih.
Mulu, santai aja kali sama gue.
Jadi besok mau dijemput jam berapa?
Kan biasanya cewek itu lama tuh make up ya kan.
Pakai alis lah, pakai.
Apa sih namanya, lipstick, terus yang buat ini.
Karena ini Tasya.
Jadi jam 6.30 aja.
Kasar banget sih.
6.30. Oh iya. Yakin?
Iya, bawel, buruan, lama banget sih.
Ingat jam 6.30.
Lu udah harus siap, kalau enggak gue tinggal.
Ya tega lah.
Lo ngapain ke sini?
Lo berhasil dapat kado Davin gak?
Maafin gue ya, Davin.
Gue bener-bener terpaksa ngelakuin ini.
Gue tahu gue salah.
Tapi gue cemburu banget sama Rara.
David nggak tahu.
Iya, gue yakin Davin gak bakal tahu.
Terus lo mau apain tuh kado?
Ya gue kasih Rara lah.
Gue bilang ini kado dari gue.
Rara pasti bahagia banget nih dapat kado ini.
Yang ada lo bikin masalah gara-gara kado itu.
Yang penting sekarang tutup mulut, oke?
Lo jaga rahasia gue.
Gue jaga rahasia lo.
Itu tujuan kita sama. Lo gak mau kan?
Rara sama Davin balikan.
Sama gue juga.
Nggak mau, oke?
Kita sepakat kita kerja sama.
Uhu.
kita sepakat kita kerja sama
Gue harus tenang.
Yang gue lakuin bukan hal jahat kok.
Nuker kado kan bukan hal kriminal.
Gue gak sama sekali bahayain orang lain.
Jadi gue akan baik-baik aja.
Ya, gue gak salah.

Mending gue kabarin Davin sekarang deh.
tasya kemana sih

Tanya sama cewek-cewek di kamar mandi dia nggak ada.
Gue pergi dari acaranya Rara.
Tadi kepala gue pusing banget.
Terus gue melipir deh nyari taksi.
Gue juga udah nyari lo ke mana-mana.
Tapi gak ketemu.
Terus lo sekarang di mana? Udah sampai rumah belum?
Gue masih di dalam taksi.
Gue.
gua baru inget ngabarin lo
Tadi gue emang nyariin lo keliling-keliling, tapi lo nya nggak ada.
Soalnya gue mau ngomong sesuatu sama lo, Sya.